PT Kereta Komuter Indonesia atau KCI mulai menerapkan larangan penggunaan masker satu lapis dan buff pada penumpang kereta komuter Senin ini.
Petugas gabungan meminta sejumlah calon penumpang kereta komuter di Stasiun Bekasi, Jawa Barat yang masih menggunakan masker satu lapis untuk pulang atau mengganti masker yang sesuai standar protokol kesehatan.
Ketinggalan saya, Pak. Oh, ketinggalan. Terus di apa ya, Mas? Disuruh apa, Mas? Ganti masker. Oh, diganti masker. Ya. Gimana, Mas, dengan ada penerapan ini, Mas?
Sih bagus, Pak, bagus.
Oh, bagus ya.
Masker nggak boleh satu. Nggak.
Nggak boleh pakai yang scuba.
Agak tipis atau apa?
itu disuruh buah disuruh keluar
Disuruh keluar, suruh beli lagi. Oh, suruh beli lagi. Bagus, Pak.
untuk apa ini kedepannya
Protokol kesehatan apa? Hah?
kebaikan juga ya
Lurah Margamulya mengatakan, sesuai dengan surat edaran Wali Kota Bekasi tentang protokol kesehatan,
Unsur tiga pilar yaitu TNI, Polri, dan pemerintah dalam hal ini kelurahan.
Menggelar sosialisasi dan razia masker yang ada di Stasiun Bekasi.
Kami di Stasiun Bekasi sesuai dengan arahan dan perintah dan surat edaran Wali Kota Bekasi.
Kami melakukan sosialisasi dan himbauan terhadap masyarakat atau pengunjung stasiun Kota Bekasi yang ingin memakai KRL.
Bersama dengan kepala stasiun.
Dan Babinsa, Bimaspol di wilayah kami tiga pilar, kami melakukan terus himbauan dan mengingatkan kepada masyarakat yang masuk ke dalam wilayah kami khususnya di Kelurahan Margamulya.
Jika bagi warga yang tidak memakai masker atau memakai masker kuba atau bab.
Maka akan kami suruh kembali pulang.
Kembali pulang atau kami arahkan mereka untuk balik ke tempat menggunakan masker yang memang.
Jadi menjadi protokol kesehatan yang memang harus kita patuhi bersama.
Sementara itu calon penumpang dari stasiun Bekasi, Jawa Barat yang hendak bekerja ke wilayah DKI Jakarta masih nampak ramai.
Meski demikian, tidak terlihat adanya antrean di depan loket seperti hari Senin sebelumnya.
Diketahui selama PSBB DKI Jakarta, ada beberapa aturan yang diberlakukan PT KCI.
Di antaranya pengaturan jam operasional mulai pukul 4 pagi sampai pukul 21 malam.
Jumlah kapasitas di dalam gerbong kereta maksimal 74 orang.
Selain itu, lansia hanya diperkenankan naik kereta di luar jam sibuk, yaitu pukul 10 hingga 2 siang.
Sementara balita dilarang naik kereta.
Aturan tersebut diberlakukan untuk menekan penyebaran virus corona di transportasi umum KRL Commuter Line. Eri Kustara, Bekasi.